Selebgram Awkarin Kamis pagi memenuhi panggilan penyidik Subdit Cybercrime Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Awkarin didampingi kuasa hukumnya langsung memasuki ruang pemeriksaan.
Selebgram ini diperiksa sebagai saksi dalam kasus pembobolan kartu kredit atau carding yang dilakukan perusahaan jasa travel tiket kekinian.
Dari hasil pemeriksaan sementara, Awkarin diketahui merupakan endorser perusahaan jasa travel dan sudah mendapatkan fasilitas tiket pesawat dan kamar hotel.
Selain Awkarin, artis Ruth Stefani juga menjalani pemeriksaan sebagai saksi dalam kasus ini.
Ruth Stefani datang ke gedung Ditreskrimsus Polda Jawa Timur sekitar pukul 11 siang.
Ruth Stefani mengaku dirinya memang menjadi endorser perusahaan jasa travel tiket kekinian sejak 2000.
Selain menjadi endorser, Ruth mengaku tidak pernah menerima bayaran berupa uang.
Melainkan voucher hotel di Malaysia senilai 1 juta rupiah pada 2018 lalu.
Tapi kita tidak dibayar sama sekali. Oh, tidak ada bayaran? Tidak sama sekali. Jadi tidak ada bayaran atau fee ataupun semacam kayak jasa, ya pembayaran jasa.
Kebetulan saya waktu itu voucher hotel satu malam. Di mana itu?
Bali. Di Malaysia. Oh, Malaysia. Seputar apa dan pemeriksaannya?
Ya, terkait dengan penerimaan tiket sebagai kompensasi dari endorse.
Yang dia lakukan, kemudian tiket itu diberikan dari hasil carding atau illegal access. Dan.
Selain Awkarin dan Ruth Stefani, penyidik juga akan memeriksa sejumlah artis lainnya.
Yakni Gisella Anastasia, Tyas Mirasih, Jessica Iskandar, Boy William, serta Sarah Gibson.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.